Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mendatangi stasiun MRT Bendungan Hilir.
Salah satu lokasi evakuasi penumpang saat listrik padam.
Anies menyatakan ia telah berkoordinasi dengan pihak PLN terkait kejadian listrik padam.
Anies bertemu dengan Direktur Konstruksi MRT Sylvia Halim.
Yang menjelaskan kronologi saat listrik padam hingga evakuasi penumpang yang terjebak di terowongan MRT.
Anies memastikan fasilitas umum di Jakarta seperti rumah sakit tetap berjalan normal.
Seluruh genset rumah sakit di Jakarta berfungsi dan selain gangguan terhadap operasional MRT,
Pemadaman listrik PLN berdampak pada lampu lalu lintas di Jakarta.
Anies mengimbau warga untuk memperhatikan rambu lalu lintas dan tetap berhati-hati dalam berkendara.
Langsung koordinasi dengan PLN untuk mengetahui duduk masalahnya.
Begitu dapat informasi bahwa memang terjadi listrik mati di wilayah Jakarta.
Langsung kita satu memastikan.
Jadi bagi masyarakat Jakarta yang membutuhkan emergency, silahkan kontak 112, layanan kita siap untuk merespon.
Yang kedua adalah seluruh fasilitas rumah sakit langsung dicek.
Dan fasilitas rumah sakit kita semua gensetnya berfungsi.
Sehingga pasien-pasien di rumah sakit tidak terganggu pelayanannya.
Kemudian yang ketiga adalah petugas Dinas Perhubungan.
Seluruhnya diterjunkan untuk ke tempat-tempat yang strategis.
Di mana lampu pengatur lalu lintas tidak berfungsi.
Kemudian semua panti-panti kita, tempat-tempat pelayanan bagi masyarakat lansia itu dipastikan aman.
Jadi hal-hal yang menyangkut kebutuhan dasar bagi masyarakat di Jakarta.
Langsung saat ini juga, begitu kejadian kita pastikan berfungsi dengan baik.